Bang, masih ada nggak nih, Bang? Bang. Nggak tahu deh, ini masalahnya ini juga masih pada ngantri.
Ya, makasih ya. Ah, udah nggak ngantri tuh, Bang. Masih ada nggak? Taruh satu lagi nih ah. Ya, makasih ya. Ya. Masih ada nggak nih, Bang?
Ah, kebenaran masih ada tinggal satu lagi nih. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Taruh ya.
Nih, Bang. Kembaliannya ambil aja, Bang. Oh ya, makasih ya. Yuk. Buat camer.
Bang, makasih ya. Oh iya, sama-sama.
Hati-hati ya. Yuk. Halo? Hai Boy, lagi ngapain nih? Oh, tadi gue barusan habis sholat, Jel. Sekarang mau belajar.
Wih, pantes ya lo pinter, rajin juga. Ya, kalau belajar mah harus rajin.
Iya sih. Aduh, gue jadi malu nih. Eh, by the way, sekarang status kita apa?
Maksudnya apa, Angel? Iya, maksudnya pacaran atau enggak?
Ini bukannya teman kamu yang waktu itu di kafe kan? Iya.
Tapi sekarang kita udah jadian, Ma.
Gue harus ngomong sesuatu yang penting sama lo.
Gue bukannya gak sayang sama lo atau gak cinta sama lo.
Tapi gue gak bisa ngelanggar keinginan nyokap gue.
Gue mau hubungan kita berakhir sampai di sini.
Bukannya kemarin gue udah mutusin lu ya?
Terus sekarang gimana?
Pacaran lagi dong.
Ya boleh-boleh aja.
Yes, gue jadian sama Boy.
Yaudah, kalau gitu lo belajar, Ki.
Yaudah, bye Angel ya.
Gak usah senyum-senyum, lo pikir senyum lo bagus, hah?
Lo udah keterlaluan sama nyokap gue, lo tau gak?
Lo tau gak sih?
Lu udah ngelakuin itu ke nyokap gue.
Bagaimanapun gue ini adalah nyokap lu.
Jadi kalau ada apa-apa gue kutuk lo ya.
Jadi maling kundang, jadi batu.
Maksudnya jadi batu kayak Malin Kundang.
Gak cocok juga sih.
Adriana, Adriana, itu mah gak bakalan terjadi.
Dikutuk jadi batu karena dia kualat sama ibu kandungnya.
Sedangkan lo kan bukan ibu kandung gue.
Ibu tiri aja gue gak mau akui.
Lu bisa sopan santun gak?
Berat, dosa lu tuh berat.
Ah, bukan dosa lo juga.
Gue gak bakal lepasin lo.
Lo merajalela ya.
Gue lagi tidur di rumah sakit.
Terus lo usir teman-teman gue pakai sapu.
Sampai vas tuh pecah.
Dan sekarang ini pembalasan gue.
Vas itu pecah juga gara-gara teman lo.
Lu kagak sopan, gue lebih tua daripada lu.
Ya, gue akan bales semuanya.
Maaf bang, numpang tanya.
Kalau yang jual martabak Semarang di daerah Pasar Baru itu di mana ya?
Sebelah sono lurus terus belok kanan.
belok kanan ya
Belok kanan nih.
patokannya pokoknya pertigaan di depan tuh langsung aja di bawah kanan
Ada sebelah kiri ntar.
Oke, makasih ya, Bang.
Ini dia martabak Semarang.
Bang, pesen satu dong.
Waduh, ntar dulu ya.
Masih banyak yang ngantri nih.
Aduh, banyak amat yang ngantri.
Saya kebagian nggak nih, Bang?
Gak tahu deh kalau masalah kebagian.
Ini aja masih pada ngantre ini.
Neng, makasih Neng ya.
Bang, masih ada nggak nih, Bang?
Tahu deh ini masalahnya, ini juga masih pada ngantri.
Udah nggak ngantri tuh bang, masih ada nggak?
Taruh satu lagi.

Masih ada tinggal satu lagi nih.
Alhamdulillah rezeki anak soleh.
Bang.
Kaliannya ambil aja, Bang.
Bang, makasih ya.
Apa kabar lo?
Kangen gue berantem sama lo.
Udah jarang lu sama Boy.
Kurang ajar. Gua dikerjain lagi.
Emang.

Putar, putar, putar.
Mau ke mana? Where are you going?
Hah? Mau ke
Mau ke kamar kan?
Hah? Sana balik lagi.
Mau ke depan, Mas.
Itu urusan mama.
Urusan kamu belajar.
Buaya dikadalin.
Jawaban assalamualaikum itu.
Waalaikumsalam itu buat tamu, keles.
Situ mah kutu kupret.
Ngapain sini sini?
Tadi saya cuma kebetulan lewat aja, Tante.
Sekalian mau ngasih ide juga buat Meli.
Ganjen banget sih pakai mampir-mampir segala ke sini.
sampai jumpa lagi